Seorang mahasiswa tewas di area parkir tempat hiburan malam yang terletak di Sukasari, Kota Bogor, Jawa Barat, Sabtu dini hari.
Nyawa korban melayang lantaran mengalami luka tembak di bagian dada kanan.
Nyawa korban berinisial FN tak tertolong saat dibawa ke rumah sakit.
Sementara pelaku penembakan yang diketahui anggota polisi berinisial Bribtu R juga dilarikan ke rumah sakit lantaran tubuhnya babak belur.
Dari hasil olah TKP petugas kepolisian, peristiwa bermula saat keributan mendadak pecah di area parkir tersebut.
Tiba-tiba terdengar letusan senjata dan mengenai korban.
Belum diketahui pemicu perkelahian tersebut. Lebih dari 7 orang saksi masih diperiksa intensif Satreskrim Polresta Bogor Kota.
Guna menyelidiki motif penembakan tersebut, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Polri Sukanto Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sedangkan Bribtu R dirawat di rumah sakit yang sama.
Kejadian tadi malam, pagi jam 02.00 terjadi perkelahian antara anggota kita dengan masyarakat ya.
Sementara hasil dari interogasi dan olah TKP, satu korban masih dirawat di Rumah Sakit Kramat Jati ya, koma kritis.
Anggota kita yang satu meninggal dunia karena disebabkan oleh letusan senjata api yang dalam hal ini senjata api ini adalah perlengkapan, ya, perlengkapan perorangan Polri.